Memasuki era 5G menjanjikan jaringan internet super cepat dengan ragam teknologi futuristik.
Kami merangkum sejauh mana jangkauan dan dampak yang ditimbulkan secara masif jaringan 5G.
Mobil otonom, kota pintar, rumah yang sepenuhnya terhubung, robot.
Inilah masa depan.
Semua ini dukungan dari internet 5G.
G memiliki arti generasi yang berarti generasi jaringan nirkabel selanjutnya.
Dan kecepatannya akan semakin bertambah, 10 kali lebih cepat dibanding jaringan 4G pada ponsel Anda saat ini.
Untuk mengunduh film tiga dimensi membutuhkan waktu 6 menit pada jaringan 4G.
Melalui 5G hanya dibutuhkan waktu 30 detik.
Namun jaringan 5G lebih dari teknologi mengunduh super cepat.
Melainkan konektivitas, yakni Internet of Things.
Saat ini jaringan 4G tidak cukup memiliki konsumsi.
Transfer data atau bandwidth di ragam perangkat.
Namun 5G dapat melakukannya.
Itulah mengapa permainan akan berubah.
Bayangkan, mobil otonom kini mampu berkomunikasi dengan lampu lalu lintas dan mobil lainnya.
Atau operasi bedah menggunakan perangkat virtual reality dan sarung tangan khusus.
Hingga kendali operasi dengan pasien dari jarak jauh.
Jaringan 5G memungkinkan hal tersebut.
Industri jaringan nirkabel diperkirakan berkembang pesat pada 2020.
Empat operator Amerika Serikat telah menguji coba teknologi ini.
Perusahaan pembuat chip komputer sedang membuat prosesor dan radio untuk komunikasi 5G.
Dan perusahaan perangkat jaringan mempersiapkan penyokong utamanya.
Namun masa depan tidaklah murah.
Sinyal 5G sangatlah kuat.
Namun jangkauannya tidak cukup jauh.
Untuk membuatnya bekerja, membutuhkan ribuan menara komunikasi ponsel, bahkan jutaan.
Tapi coba Anda bayangkan, tiap tiang lampu di jalanan di luar gedung.
Bahkan di tiap kamar di rumah Anda tertanam pemancar 5G.
Total perkiraan biaya yang dibutuhkan negara Amerika mencapai 300 miliar dolar AS. Untuk menyaksikan video.